Kabar gembira datang dari sektor manufaktur.
Nilai tambah industri manufaktur Indonesia tahun 2015.
Masuk 10 besar terbaik di dunia bersama dengan Tiongkok, Amerika Serikat, termasuk juga Jepang.
Sepanjang tahun 2015 dan posisi Indonesia melesat 4 peringkat langsung dibandingkan tahun 2014.
Merilis posisi nilai tambah manufaktur Indonesia berada pada posisi 10.
Lebih baik dari negara maju seperti Inggris dan juga Kanada.
Nilai tambah industri manufaktur tumbuh 1,93% pada tahun 2015.
Menjadi lebih dari 229 miliar dolar Amerika.
Pasar domestik dan pertumbuhan yang stabil menjadi penopang utama.